Ya, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda di gerbang tol Cikarang Utama.
Selamat malam Adi, ini 2 hari jelang Hari Raya Natal 2019.
Bagaimana kondisi terkini lalu lintas yang ada di sana?
Selamat malam Mevri, memang H-2 menjelang Hari Raya Natal, volume kendaraan di sepanjang ruas tol Jalan Cikampek
Jakarta Cikampek terus mengalami penurunan.
Memang Jasa Marga sendiri telah mengeluarkan pernyataan bahwa puncak arus mudik sendiri di ruas tol Jakarta Cikampek.
Terjadi pada tanggal 21 dan 22 Desember.
Itu artinya pada hari Sabtu dan Minggu lalu memang telah terjadi puncak arus mudik libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Di mana pada tanggal 21 Desember sendiri sebanyak 63.000 kendaraan telah melintas di sepanjang ruas tol Jakarta Cikampek.
Lalu pada 22 Desember sendiri sebanyak 46.000 kendaraan telah melintas di ruas tol Jakarta Cikampek.
Angka ini meningkat sebesar 87% dibandingkan rata-rata hari biasa dengan jumlah kendaraan rata-rata 33 ribu.
Sementara Jasa Marga juga telah mencatat sebanyak 521.739 kendaraan mengarah ke arah timur, barat, dan selatan dalam kurun waktu 3 hari mulai dari tanggal 20 Desember hingga 22 Desember.
Sementara itu hingga hari ini, yaitu 2 hari menjelang Hari Raya Natal, telah lebih dari setengah
Juta kendaraan telah meninggalkan Jakarta.
Tadi sejauh pantauan saya ketika saya melintasi di ruas tol Jakarta Cikampek, saya memang tidak menemukan adanya kepadatan lalu lintas cukup berarti.
Namun memang kepadatan terjadi pada titik kilometer 48 karena memang titik tersebut merupakan titik pertemuan antara tol Jakarta Cikampek Layang dan tol Jakarta Cikampek sisi bawah.
Selain itu, Mevri, 3 km setelahnya terdapat rest area yang antriannya cukup mengular.
Hal tersebut juga menambah kepadatan arus.
Lalu lintas di sekitar kilometer 48, sehingga bagi arah para
Sehingga bagi Anda para pengendara kendaraan agaknya agar terus berhati-hati dan terus mencermati titik-titik kemacetan yang ada di tol Jakarta Cikampek.
Selain itu, PT Jasa Marga juga memprediksi arus libur Natal dan Tahun Baru akan kembali meningkat kembali pada nantinya tanggal 28 dan 29 Desember menjelang libur Tahun Baru 2022.
Adi, ini kan sudah selama 3 hari sudah ada.
Setengah juta kendaraan yang melintas di jalan tol Cikampek ini.
Kemudian kira-kira di waktu-waktu mana saja yang biasanya kepadatan terjadi?
Sehingga apakah kemudian ada saran begitu dari pihak pengelola untuk para pengendara ini memilih waktu-waktu khusus untuk melakukan perjalanannya agar terhindar dari kemacetan? Ya, Mevri.
Ya, Mevri, benar sekali, memang sejauh pantauan saya sepanjang hari tadi memang kepadatan lalu lintas sering terjadi pada pagi hari.
Dan saat ini pada pukul 18 lewat waktu Indonesia Barat memang saya tidak memantau adanya kepadatan arus lalu lintas baik di sepanjang ruas tol Jakarta Cikampek maupun di depan gerbang tol Cikarang Utama.
Dan di depan gerbang tol Cikarang Utama sendiri saya tidak melihat adanya antrian kendaraan cukup berarti pada sore hari ini.
Namun pada pagi hari tadi saya sempat mendapatkan informasi bahwa sempat terjadi kepadatan namun tidak cukup besar.
Ya, di puncak arus balik.
Nanti diperkirakan akan terjadi pada 28 Desember 2019.
Apa kemudian antisipasi yang sudah dilakukan oleh petugas di sana untuk menghadapi arus balik tersebut?
Ya, Mevri, memang benar sekali untuk mengantisipasi puncak arus balik libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Sejumlah rekayasa lalu lintas terus disiapkan oleh pihak Jasa Marga dan kepolisian.
Seperti misalnya hingga saat ini masih diberlakukan sistem kontraflow satu jalur.
Mulai dari kilometer 47 hingga
Memang seperti yang saya katakan di awal bahwa titik tersebut merupakan salah satu titik kemacetan.
Karena memang di kilometer 48 adalah titik pertemuan antara tol Jakarta Cikampek sisi atas.
Atau tol Jakarta Cikampek Layang dan tol Jakarta Cikampek sisi bawah.
Sehingga memang pada titik tersebut nantinya akan terus dilakukan kontraflow.
Hingga kilometer 61. Selain itu juga pihak Jasa Marga juga akan memberlakukan sistem satu arah atau one way.
Di kilometer 70.
Gerbang tol Cikatama sampai dengan kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung mulai pukul 06 waktu Indonesia Barat hingga 18.00 waktu Indonesia Barat.
Seperti itu, Mevri, kembali ke Anda.
Ya baik, terima kasih banyak Adi dan juga tim CNN Indonesia melaporkan langsung dari Cikampek, Jawa Barat.